Penyempurnaan ini dilakukan melalui penerbitan Peraturan Bank Indonesia tentang Suku Bunga Penawaran Antarbank.
Deputi Gubernur Senior Bank Indonesia, Mirza Adityaswara mengatakan penyempurnaan JIBOR terus dilakukan guna menyesuaikan dengan kondisi terkini.
Jakarta Interbank Offer Rate yang lalu itu tidak bisa dijadikan.
Padahal untuk bisa menjadi acuan yang baik.
Suku bunga yang benar-benar bisa ditransaksikan antar bank peserta Jakarta Interbank tersebut.
Kemudian Bank Indonesia melakukan penyempurnaan, melakukan perbaikan di dalam Jakarta Interbank Offer Rate ini.
Dengan tujuan bahwa nantinya rate yang terjadi adalah rate yang memang mencerminkan kondisi yang sebenarnya.
Menurut Direktur Pendalaman Pasar Keuangan Bank Indonesia.
Penyesuaian JIBOR dilakukan dengan memperhatikan beberapa faktor yang telah dilakukan.
Jadi pertama adalah kita mendefinisikan kembali JIBOR. Kita mendefinisikan kembali JIBOR.
Yang kedua, melakukan penyesuaian kriteria penetapan bank kontributor.
Kemudian yang ketiga, penyesuaian dan kejelasan mekanisme dan metodologi.
Dari sisi pelaku pasar adalah sekarang harga yang akan dikeluarkan.
Melalui JARBOR yang sudah disempurnakan ini akan mendekati keadaan yang sesungguhnya di pasar.
Melalui pengawasan dan tata kelola yang baik, JIBOR diharapkan dapat menjadi suku bunga acuan yang kredibel.
Transaksi keuangan domestik. Bank Indonesia akan secara berkala melakukan evaluasi terhadap bank kontributor.
Dan memastikan bahwa bank tersebut tetap selalu dapat merepresentasikan pasar keuangan domestik.